Desember 1936 adalah momen yang mengubah kehidupan seorang gadis muda.
Raja Edward menyerahkan tahta kepada saudaranya, Duke of York, Putri Elizabeth.
Yang dikenal sebagai Lilibet untuk selanjutnya menjadi penerus takhta kerajaan Inggris.
10 tahun kemudian, Putri Elizabeth menikah dengan Pangeran Philip atau Duke of Edinburgh.
Kemudian pada 2 Juni 1953, Ratu Elizabeth II dianugerahi mahkota.
Sebagai Ratu Inggris, inilah momen bersejarah pertama yang ditorehkan Elizabeth.
Karena baru pertama kali upacara penobatan disiarkan secara langsung di televisi.
Pada usia muda 27 tahun, Elizabeth Alexandra Mary Windsor menjalankan tugasnya sebagai ratu sekaligus ibu.

Ibu empat anak ini harus berkeliling dunia.
Menemui berbagai pemimpin dunia untuk melaksanakan tugas diplomatis.
Tak terkecuali menjalin hubungan diplomatis dengan Indonesia.
seperti perjumpaannya dengan presiden soeharto pada seribu sembilan ratus tujuh puluh empat dan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Serta kunjungan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ke Inggris pada 2000.
Sebagai seorang ratu dan ibu, kehidupan pribadi Ratu Elizabeth tidak selalu mudah.
Peringatan 40 tahun ia memegang tahta ditandai dengan perpisahan, perceraian,
Dan keterasingan anaknya, Pangeran Charles dengan Putri Diana.
Ditambah lagi dengan terjadinya kebakaran di Kastil Windsor.
Pada 1997, Putri Diana wafat dan meninggalkan duka mendalam bagi dunia.
Terlebih bagi keluarga kerajaan, Pangeran William dan Pangeran Harry.
Selama 70 tahun bertahta, Ratu Elizabeth hadir.
Menjadi saksi hidup sejumlah momen penting lain bagi kerajaan Inggris.
Seperti pernikahan Pangeran William dan Kate Middleton.
Dan pernikahan Pangeran Harry dengan Meghan Markle yang menyita perhatian dunia.
Namun lagi-lagi, Ratu Elizabeth dihadapkan pada ujian menjaga keutuhan keluarganya.
Ketika pada Januari 2020, Pangeran Harry dan Meghan Markle memutuskan mundur.
Sebagai anggota senior keluarga kerajaan Inggris.
Melalui semua pasang surut itu, Ratu Elizabeth II memiliki pendamping setia, Pangeran Philip.
Dalam perkataannya, Ratu menyebut Pangeran Philip menjadi kekuatan yang selalu mendampingi.
Ia wafat pada 2021 sebelum ulang tahunnya yang ke-100.
Setahun kemudian, perjalanan sang ratu yang paling lama memimpin kerajaan Inggris.
Harus berakhir pada Kamis 8 September 2020.
Ratu Elizabeth II dinyatakan meninggal dunia pada usia ke-96 tahun.
Di Kastil Balmoral, Skotlandia.